Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Satgas Lawan COVID-19 DPR RI mengunjungi Kementerian Perdagangan untuk memastikan kesiapan pemerintah menjelang penerapan new normal.
Kementerian Perdagangan pun telah mempersiapkan exit strategi COVID-19 dengan membuka aktivitas perdagangan secara bertahap.
Untuk mendorong geliat ekonomi nasional di tengah pandemi, pemerintah melalui Kementerian Perdagangan telah bersiap dengan sejumlah strategi untuk menyongsong penerapan new normal.
Dalam pertemuan dengan Satgas Lawan COVID-19 DPR RI, Kementerian Perdagangan memaparkan telah mempersiapkan exit strategy COVID-19 dengan membuka aktivitas perdagangan secara bertahap.
Pembukaan aktivitas perdagangan ini dilakukan dalam 5 fase dengan mengedepankan protokol kesehatan.
Perbelanjaan dan juga pasar tradisional. Ini rencana fase 2 pertama yaitu kurang lebih kita satu pekan ya. Jadi nanti bertahap ya di awal minggu pertama Juni. Nanti setiap fase akan tetap dievaluasi, Pak, untuk melanjutkan Iya, nanti kita evaluasi untuk tahapan berikutnya apakah bagaimana impact-nya dan sebagainya. Berarti fase 2 minggu kedua, fase 3 minggu ketiga. Iya, jadi per minggu ini kita lihat gitu ya. Karena kita mau menggerakkan ekonomi ini secepat mungkin ya, tidak supaya tidak ada distorsi yang lain-lain ini, karena kita harus.
Meningkatkan ataupun menghidupkan segera yang kemarin ini kan banyak pasar pusat perbelanjaan yang tutup dan pasar tradisional juga buka. Nah, ini kita harus buka mulai minggu depan dengan protokol kesehatan yang ketat.
Memang kita lihat nanti karena begini disarankan kalau memang ini tiap misalnya mall ya itu pengunjungnya besar ya di shift dengan tiap 3 jam.
Nah, nanti kita sesuaikan dengan, karena ini kan komunikasi juga dengan pemerintah daerah.
Pada tanggal 14 Mei, Pak, Presiden Republik Indonesia telah
Canangkan yaitu satu gerakan bangga buatan produk Indonesia.
Di mana intinya di situ adalah semua kementerian terkait, termasuk Kementerian Perdagangan, yang dalam hal ini kita bersama-sama membina UKM, khususnya di UKM perdagangan.
Diberikan tugas untuk memfasilitasi pemasaran melalui online.
Jadi kami sangat aktif bekerjasama dengan IDEA, dengan seluruh anggotanya.
Kita memfasilitasi UMKM binaan kami untuk masuk di jualan di online tersebut.
Dan bahkan oleh Pak Luhut kemarin juga langsung pimpin beliau, Pak Menteri Rakortas.
Beliau meminta ada tahapan-tahapan oleh kementerian.
Kita lakukan.
Fase pertama direncanakan dimulai pada pekan pertama bulan Juni.
Pada fase pertama, pembukaan aktivitas perdagangan meliputi pasar rakyat.
toko swalayan, restoran, dan fasilitas kesehatan.
Jenis usaha yang beroperasi pun akan bertambah seiring dengan evaluasi yang dilakukan Kementerian Perdagangan.
Setiap fase juga akan mempertimbangkan tingkat penularan di tempat kegiatan.
Kedisiplinan masyarakat dan pelaku usaha, serta kesiapan tim evaluasi dan pengawasan.
Kami tadi mendengarkan paparan soal exit strategi COVID-19.
Di mana membuka perdagangan secara bertahap.
Dengan fase-fase dibuka, dievaluasi, dibuka, dievaluasi.
Dan kami pikir itu cara yang tepat.
Karena kalau tidak dengan fase, saya pikir segala sesuatu memang harus direncanakan dengan matang, dengan evaluasi.
Dan tadi memang lebih banyak kita bicara soal pasar tradisional ya.
Kami rasa SOP itu sudah cukup baik.
Tinggal nanti memang implementasi di lapangan.
Memang tidak bisa dilakukan oleh Kementerian Perdagangan sendiri.
Tadi sudah disampaikan harus bekerja sama dengan pemerintah daerah dan pihak-pihak terkait.
Dan tadi juga kami apresiasi Kementerian Perdagangan itu juga menjalankan soal budaya buatan Indonesia.
Di mana dengan tatanan kehidupan baru atau new normal ini.
Makin banyak nanti buatan Indonesia yang akan kita buat untuk menggerakkan roda perekonomian.
Perekonomian dunia turut terpukul akibat pandemi COVID-19.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia yang tahun ini diprediksi tumbuh hingga 5,3% pun
Tersungkur menjadi 2,3% setelah terjadinya pandemi virus corona.
Diharapkan dengan exit strategi COVID-19 yang telah disusun Kementerian Perdagangan,
Roda perekonomian masyarakat tetap berjalan seiring dengan penerapan protokol kesehatan yang ketat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.